Rena, ada Omacan Opacan juga loh. Mau ya?
Mau ya? Mau ya udah. Udah, Mirna, Pak Nino dan keluarga datang ke sini. Rena beresin sama.
Saya, kamu minta tolong sama Kiki untuk siapkan minuman ya. Buat keluarga Pak Nino. Ya, ya Bu Bos. Sini.
Beli kelapa, beli pepaya.
Itu siapa ya? Ya, mendingan ke Bekasi bos sampai. Taksi baru nyampe. Gue juga tahu maksud.
Penumpangnya siapa? Set, mana gua tahu, Imbo.
Panino. Lah, Panino udah bisa lihat lagi. Alhamdulillah. Oh ya, saya ke sini mau ketemu dengan Rena karena saya
Bawa hadiah. Saya dan keluarga juga mau ikutan jenguk Rena. Oh begitu. Kalau sudah dapat izin dari
Aldebaran kok. Oh begitu ya? Kalau begitu Uya kasih tahu Bu Rosa dulu ya. Astagfirullahaladzim.
Ya Allah. Saya cemas sekali, ya Allah. Ya Allah, selamatkan Andin dan
aduh gak diangkat lagi
aduh gak diangkat lagi
aduh gak diangkat lagi
aduh gak diangkat lagi
aduh gak diangkat lagi
Mama cemas sekali, Al. Semoga kamu sama Andin baik-baik aja ya.
Ini ada Pak Nino sama keluarganya mau ketemu Nonrena. Katanya sih udah izin.
Kasih izin.
Yaudah ya, suruh mereka masuk.
Silakan Pak Nino. Oke.
Pak, parkir aja, nanti argonya nyalain.
tapi tunggu saya ya
Oma, Mama belum pulang.
Iya, sabar belum ya.
Mama papa belum pulang.
Eh, ada om baik loh datang.
Katanya Om Baik mau ketemu sama kamu.
Ke mana sih papa sama mama aku?
Ya, mungkin mereka sedang dalam perjalanan pulang.
Rena main dulu sama om baik.
Kan Om Baik datang ke sini mau ketemu sama Reina.
Udah.
Mirna, Pak Nino dan keluarga datang ke sini.
Rena biar di sini sama saya.
Kamu minta tolong sama Kiki untuk siapkan minuman ya.
Buat keluarga Pak Nino.
bu udah nyampe
kau yang pintu
Kita lihat Iqbal berhenti di sebuah rumah.
Tapi dari tempatnya kita lihat di depannya sepi, bos.
Ada satu mobil di depan, Bos.
Kita nggak tahu itu mobil siapa.
Kirim fotonya ke saya.
Berarti bener Iqbal nyulik Andin.
Kurang ajar nih orang.
Udah berani, awas kalau sampai nyakitin Andin.
Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Oh.
Apa kabar? Baik?
Sekarang Om Baik.
Sudah bisa ngeliat Rena.
Ya Allah, putriku.
Akhirnya Tuhan mengabulkan doa Papa.
Ya Allah, terima kasih ya Allah.
Saya ikut senang kamu sudah bisa melihat lagi.
Ini kita juga baru.
Landing dari Penang.
Kebetulan di Penang kemarin operasinya berhasil.
Saya operasi transplantasi kornea.
Alhamdulillah ikut senang ya.
Aduh, jadi lupa.
Silahkan, silahkan duduk.
Oh.
Terima kasih ya, Ki.
saya baik saya baik
Mungkin a little bit tired, agak lelah sedikit ya.
Silahkan, silahkan. Chandra, Karina, Nino, silahkan.
Iya Ki, saya udah bisa ngeliat.
Pak Nino udah.
Wah, Bu, Pak Nino udah bisa lihat, Bu.
Kiki seneng dengernya, Mbak Nino.
Kayak sedia kala, Pak.
Makasih, Ki.
Kiki permisi ke belakang dulu ya.
Iya.
Terima kasih ya, Ki. Terima kasih, Ki ya. Iya.
Om Baik beli oleh-oleh buat Rena.
Ini buat Rena.
Om, aku gak mau oleh-oleh.
Papa sama Mama pergi. Aku aja.
Pantes Aldebaran ngizinin aku ketemu Rena.
Ternyata dia sedang tidak ada di rumah.
Jangan sedih ya.
Kan ada om baik.
Ada Omacan, ada Papacan.
Nanti kita temenin Rena main ya.
Sampai papa sama mamanya Rena pulang ke rumah.
Ingin sekali Om Baik bilang begitu ke kamu.
Meskipun muka Anda tutup pakai masker.
Karena lo sudah mau mati.
Jadi gue kasih izin lo buat lihat muka gue.
Siapa yang suruh Anda?